Nanti jemput ke terminal Gambirnya naik apa, Pok?
Bukan terminal, stasiun.
Eh iya, Stasiun Gambir.
Bisa naik apa aja, naik bus, Transjakarta, naik bajai juga bisa.
Tapi nanti pulangnya kita naik taksi, soalnya emak bawa tas banyak, terus bawa oleh-oleh juga.
Nah, kalau yang ini pasti mau nyender di situ, Jak.
Ani sudah berangkat pagi-pagi sekali, Bang.
Kamu udah berangkat kerja?
Ani sudah berangkat, tak percaya kau.
Nih Bang, kasih ya.
Nah, Bang Ojak.
Main catur yuk.
Ya gue mana sempet main catur, gue mesti ngojek.
Mau main catur lah sama Bang Salim.
Salimnya kagak ada.
Lagi diare mencret-mencret.
Ada juga bapaknya Haji Sodik.
Kerak telur teh rasanya kayak gimana tuh, Pi? Ih, rasanya teh enak nih, gurih, ada manisnya.
Ada pedesnya. Mau atuh, Pi, belinya teh di mana? Ah, yang jualnya jarang nih. Mesti dicari dulu.
Lama banget sih. Maaf, aku disuruh bareng. Bareng siapa?
Pagi, Pak. Pagi. Bunga, kamu kok belum berangkat? Iya, Pak.
Kamu kenapa, Bob? Oh, ini Pak, luka kemarin habis kesandung. Oh. Yuk, mari.
Pipi berangkat dulu ya, Mi. Udah siang. Iya, Pi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ngapain lo? Mencatur?
Haji. Kok Pak Haji yang jualan? Bang Salimnya ke mana? Salim diare. Ya, nggak jualan dong. Dagang apa lo?
Ajakin main catur. Dagang Pak Haji. Ya udahlah, saya permisi ya. Iya. Mau ke mana lo? Sini.
Bur, yang hijau. Mbak, bubur, Mbak? Enggak, saya udah sarapan. Makasih ya.

Sana aja. Tadi istri saya bilang, Jak, dia pengen makan kerak telur. Kerak telur? Ah, yang gagal aja. Iya, Jak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuk Teh Iyo.
potet udah mau makan ya
Udah mau berangkat jemput emak? Iya. Emaknya udah sampai? Belum. Tadi sih SMS masih jauh. Tapi kita jangan sampai telat. Nanti emak ngomel.
Tis, bini lo lagi ngidam kali. Masa tahu-tahu minta kerak telur? Masa sih, Jak? Ya mana gua tahu, kan lu lakinya. Yang gua tahu, kalau bini lagi ngidam,
Mesti sampai dapet.
Ya.
Kota tua no banyak rak telur.
Ya udah tuh, nanti sore saya cari. Sekarang mah saya mau ngojek dulu, nyari uangnya buat beli kerak telur.
Nanti jemput ke terminal Gambirnya naik apa, Pok?
Bukan terminal, stasiun.
Eh iya, Stasiun Gambir.
Bisa naik apa aja, naik bus, Transjakarta, naik bajai juga.
Bisa, tapi nanti pulangnya kita naik taksi. Soalnya emak bawa tas banyak, terus bawa oleh-oleh juga.
Nah, kalau yang ini pasti mau nyender di situ, Jak.
Lo berdua ngomongin gue ya?
Ah, kegeeran lu.
Yuk. Jak, buat saya tuh, Jak. Ini jatah gua.
Jak, buat yang ngidam kerak telur.
Udah, bawa dah.
Makasih ajak, kamu emang pengertian banget.
Transjakarta itu yang busway itu ya, Pok?
Yang lewat di tengah jalan kemarin.
Teh Iyo udah pernah naik belum?
Ke Kota Tua bisa?
Gak apa-apa. Mau naik itu aja? Boleh.
Yaudah atuh berangkat sekarang ya.
Emang siapa, Jack, yang ngidam kerak telur?
Kok nggak tahu sih?
Tisna bilang istrinya tiba-tiba pengen kerak telur.
Gue gak ngerti, Jack.
Kenapa ya kalau orang ngidam itu semuanya harus turutin?
Gak usah lo ngertiin.
Ketoprak, Mas.
Gerobak aja dua, Mas, dibungkus ya.
Duduk dulu, Mas.
Kalau mau beli kerak telur di mana ya?
Saya kagak jualan kerak telur, Kang.
Saya jualan kue apa?
Ya saya tahu atuh, Bang.
Saya cuma nanya, yang jual kerak telur biasanya di mana?
biasanya di mana
Koran.
PRJ. Kemayoran.
Tapi belinya nanti bulan Juni pas ada Jakarta Fair.
Kopinya satu lagi.
Waduh, ini tadi terakhir, Be.
Kopinya habis, harus beli dulu di warung.
Yang mau beli kopi, Babe apa Surti?
Loh, kok Babe berdiri?
Gue mau keluar.
Mau beli kopi ya, Be?
Oh, ke mana, Be?
Bukan urusan lu.
Bang, beli bubur kacang hijau satu dibungkus.
Baru datang udah ada yang beli.
Lah gua mangkal dari tadi sepi banget.
Situ kurang bersyukur, Man.
Bukan kurang bersyukur, Bro.
Itu mah bukan kurang bersyukur.
Tapi kurang laku.